Apakah data yang diberikan itu sesuai dengan fakta-fakta di lapangan?
Nah, ini bisa berpotensi nanti di tahun 2024 gitu.
Selain dimsum, ada juga menu khas Kanton lain.